PT Bus Transjakarta meluncurkan bus tingkat wisata dengan rute tematik.
Ada tiga pilihan rute yang tersedia bagi penumpang.
Dan berikut kita simak laporan koresponden Yesi Pasha.
Setelah selesai meluncurkan bus tematik ini, PT Bus Transjakarta meluncurkan bus tingkat wisata dengan rute tematik yang baru.
Ada beberapa rute yang ditawarkan, yakni History of Jakarta.
Ini adalah rute yang mengajak Anda untuk menikmati atau menjelajahi sejarah kota Jakarta.
Dan juga ada shopping experience ataupun Jakarta Modern.
Ini mengajak Anda untuk melihat tempat-tempat pusat perbelanjaan di Jakarta.
Ataupun melihat Jakarta sebagai kota metropolitan.
Dan yang terakhir adalah art and culinary.
Ini adalah rute yang akan mengajak Anda untuk melihat pusat-pusat kuliner di Jakarta dan menikmati Jakarta di malam hari.
Selain memiliki rute tematik, ada juga faktor penunjang ataupun fasilitas yang dilengkapi dari bus tingkat wisata ini.
Antara lain GPS yang terkoneksi dengan audio visual.
Jadi saat Anda memasuki salah satu lokasi wisata, Anda akan mendapat penjelasan secara audio dan visual.
Dan juga nantinya akan dilengkapi dengan pemandu wisata serta pengamanan khusus yang akan dioperasikan pada malam hari.
Dan juga nantinya bagi para turis mancanegara akan disediakan headphone atau earphone yang dilengkapi dengan translator.
Nah, saat ini saya sedang bersama dengan salah satu penumpang. Ini asalnya dari mana, Pak?
Dari tiga rute yang ditawarkan oleh bus Transjakarta, apa yang dipilih, Pak, untuk Bapak berwisata?
Jakarta Historis, Historis Jakarta.
Ya mungkin edukasi juga ya buat anak-anak, juga buat orang tua yang belum tahu sejarah.
Sejauh ini fasilitasnya bagaimana nih Pak?
Sementara ini yang cukup memadai, ya kalau bisa ditambah seperti keamanan, terus pemandu juga buat fasilitas.
Turis juga.
Makasih ya, Pak Indra.
Ya, saat ini memang baru ada 8 unit dari bus tinggal wisata yang baru beroperasi.
Nantinya akan ditambah menjadi 21 unit.
Dan ini memang patut diapresiasi karena inovasi dari bus Transjakarta sendiri untuk memanjakan warga Jakarta, wisatawan lokal dan wisatawan mancanegara untuk menikmati ataupun menjelajah Jakarta.
Dengan transportasi yang aman, nyaman, bersih, gratis, dan juga informatif.
Basya, Jakarta.